Cedera sekunder ini misalnya tidak hanya dalam penanganan.
Benangnya kita buat lebih halus.
Kemudian saya berzikir itu tenang.
Yaitu alat portabel untuk memberikan kejutan listrik melalui dinding dada ke jantung.
Bagi mereka, kombinasi bermain dan belajar bisa menghilangkan rasa bosan.
Jadi nanti kalau kita lihat tanggal historical kemarin, tanggal 1 sampai tanggal 7 Mei.